Halo Sobat Kompas TV, seperti biasa sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jumat 10 Mei 2024 bersama saya Aisyah Maya Putri di Top 3 News Kompas TV.
Berita pertama, Sobat Kompas TV, Ketua Umum PSSI Erick Thohir memberikan semangat kepada Timnas U23.
Setelah kalah melawan Guinea kemarin di babak playoff Olimpiade.
Guinea membobol gawang Timnas U23 Indonesia melalui tendangan penalti pada menit ke-29.
Erick mengapresiasi Garuda Muda yang sudah memberikan performa terbaik.
Erick minta Timnas Indonesia bangun kembali untuk menghadapi kualifikasi Piala Dunia pada 6 Juni 2024 mendatang.
Beralih ke berita kedua, Sobat Kompas TV, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan mengajak para elit PAN bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
Kunjungan ke istana ini dilakukan tepat setelah PAN menggelar Rakornas di Jakarta.
Zulhas menyebut tak ada bahasan khusus antara mereka dengan Jokowi.
Ingin ketemu sama orang yang dicintai dan dikagumi.
Mohon izin, apakah Bapak berkenan ini.
Saudara-saudara saya dari seluruh Indonesia.
Kedua, ingin jumpa sama.
Tokoh pemimpin yang dicintai dan dibanggakan.
Walaupun hari libur, Bapak dari Bogor ke sini bersedia.
Tentu itu satu kebahagiaan yang tak terkira dari teman-teman seluruh Indonesia.
Khofifah Indar Parawansa berterima kasih kepada PAN.
Karena telah memberikan dukungannya kepada Khofifah dan Emil Dardak.
Yang maju kembali di pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Khofifah mengaku ingin berduet lagi dengan Emil Dardak.
Khofifah berharap dukungan dari PAN akan diikuti partai politik koalisi Prabowo Gibran.
Seperti Partai Golkar dan Gerindra.
Sementara untuk Partai Demokrat, menurut Khofifah juga sudah menyatakan dukungannya.
Mengusung Khofifah dan Emil Dardak di Pilgub Jatim.
Tentu terima kasih ya seluruh support dan komitmen dari PAN.
Untuk memberikan Jawa Timur ruang, peluang bagi kami.
Melanjutkan perjuangan di Jawa Timur pada kontestasi November yang akan datang.
Dan saya merasa nyaman dan produktif bersama Mas Emil.
Ini bisa disepakati oleh partai pengusung.
Sinyal dari PAN, kemudian kami berharap nanti Golkar dan Gerindra sama.
Karena yang rekomendasinya sudah dengan paket Mas Emil itu Demokrat.
Sobat Kompas TV, itu dia tadi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sudah saatnya saya Aisyah Maria Putri pamit undur diri.
Jangan lupa untuk berikan like, komen, dan share video ini ya.
Sampai jumpa di Top 3 News Kompas TV berikutnya.